Lo sekarang tetap harus hati-hati, Ra, sama Rangga, Ra. Walaupun dia udah kaya. Ingat, Ra.
Semua kekayaan ini jangan diberikan sepenuhnya terlebih dulu kepada Rangga.
Rangga itu belum mau.
Mampu untuk mengelola keuangannya.
Begini saja, Pak.
Bapak berikan sedikit demi sedikit.
Ini juga untuk mengajarkan kepada Rangga.
Supaya dia bisa lebih menghargai uang.
Oke, kalau begitu, Pak.
Sekarang Rangga sama Opi udah kaya.
Emang udah kaya.
Sebenarnya cuma Rangga doang.
Soalnya Opi tuh.
Kan adik kandungnya Rangga.
Jadi dia harus tahu diri, tahu.
Kan perjanjian kita.
Kalau pacaran tuh cuma boleh sama orang kaya.
Eh, tapi bukan orang kaya yang pernah miskin.
Gak apa-apa tahu.
Kan yang tau miskin cuma kita doang.
Jadi mendingan sekarang lo embat aja tuh.
Tau gitu kan dari dulu.
Gue samber tuh kakaknya Opi.
Petir kali nyamber.
Lo tuh kalau ngomong tuh dipikir-pikir dulu kenapa sih?
Aneh banget tau gak?
Lagian emang gak ada cowok lain apa yang lebih ganteng?
Tuh, si Ariel.
Hah, kalau lo mau, embat aja tuh.
Tapi lo mesti tahan sama bau ilernya.
Ra, Ra, tapi lo sekarang tetap harus hati-hati, Ra, sama Rangga, Ra.
walaupun dia udah kaya gitu kan
Ingat.
Opi itu selalu ada di belakangnya.
Jadi dia bisa mempengaruhi Rangga.
Sekalipun bisa ngejatuhin kita. Betul nggak? Halo. Selamat sore, Mas Rangga. Sore. Ada apa ya, Pak? Kami berdua disuruh Pak
Kita tunggu aja kedatangan mereka. Kamu jangan godain anak saya lagi. Karena anak saya itu bukan cleaning service seperti kamu.
Ya, Rangga, Opi.
Terima kasih sudah datang kemari.
Mungkin kalian berdua kaget atas semua kejadian ini.
Dan kalian berdua harus tahu.
Bahwa Pak Adrian, Om, dan juga ayah kalian.
Ternyata sudah bersahabat sejak lama.
Dan saya sekaligus pengacaranya.
Ya, sedangkan Pak Gimori dan juga Pak Sultan.
Mereka adalah saudara ayah tiri kalian.
Selama ini mereka tinggal di Sumatera.
Jadi ya kita tidak saling mengenal.
Tapi semenjak mendengar kecelakaan 10 tahun yang lalu,
Mereka berusaha mencari kalian.
Jadi ini adalah kejadian yang sangat luar biasa sekali.
Om sendiri pun begitu kaget dan tidak menyangka.
Ternyata kalian berdua masih hidup.
Ternyata dulu kalian begitu dekat dengan Om dan juga dengan Laura.
Coba saja Om tahu dari dulu.
Iya, Pak. Saya pun nggak nyangka, Pak.
Ya, untuk itu Om mengundang kalian berdua.
Karena Om mendapatkan satu amanah dari orang tua kalian.
Orang tua kalian meninggalkan harta warisan yang sangat besar sekali.
Sebetulnya harta warisan itu bisa saja diberikan kepada Pak Gimori dan juga Pak Sultan.
Selaku saudara tiri dari ayah kalian.
Tapi ada satu wasiat yang mengatakan.
Sebelum 10 tahun kematian ayah kalian.
Harta warisan itu tidak bisa diberikan kepada siapa pun.
Kecuali kepada anak-anaknya sendiri.
Nah, Rangga dan juga Opi.
Pada hari ini disaksikan Pak Adrian.
Kemudian juga Pak Gimori dan Pak Sultan.
Om mau menyerahkan semua harta warisan kalian atas nama kalian.
Dan kalian berdua harus bertanggung jawab.
Gunakan sebaik-baiknya warisan itu.
Kalau kalian tidak tahu caranya.
Saya sebagai pengacara orang tua kalian akan bimbing kalian.
Sebenarnya betul juga.
Tapi kami akan membantunya.
Karena ini adalah amanat dari kakak kami.
Iya, mereka juga berpesan supaya kami membantu dan menjaga Rangga, Pak.
Karena Rangga itu keponakan kami satu-satunya.
Oke Rangga, Opi.
Selamat datang di dunia kenyataan.
Sekarang kalian berdua sudah menjadi manusia yang baru.
Terima kasih, Pak.
Sekarang kamu boleh meninggalkan tempat ini.
Kamu bisa tinggal di rumah yang besar dan bagus.
Sesuai dengan keinginan kamu.
Iya nggak? Kamu juga bisa beli mobil, bisa beli handphone, bisa beli baju baru.
Pokoknya terserah kamu mau beli apa aja.
Tapi kalau kamu butuh waktu untuk pilih-pilih, kamu bisa tinggal di tempat Uak.
Wak dengan senang hati menampung kamu.
Nggak usah, Wak. Aku cukup di sini aja.
Soalnya kata Pak Ronald juga ini tanahnya masih milik ayah.
Iya, tapi kamu juga bisa membangun penampungan ini kok.
Iya, kami bisa membantu mengurusnya.
Sekarang apa yang bisa kami bantu?
Apa kamu nggak mau mampir ke tempat kami?
Ya, mengenal keluarga Uwa sama Om. Salah satu keluarga kamu juga.
Saya soalnya besok janji sama temen.
Sudah punya uang banyak, masih saja mau jualan koran.
Tapi nggak masalah.
Wah, suka sama kamu, nggak bergantung dengan harta warisan itu.
Oke lah, Rangga.
Kalau begitu, Wa sama Om pulang dulu ya.
Jaga diri kalian baik-baik ya.
Ingat, jangan bicara sama orang lain tentang keadaan kalian.
Kalau orang lain tahu,
Kalian banyak uang, kalian bisa dirampok.
Kayak mimpi ya, Kak, rasanya.
Karangga harus pakai harta warisan itu dengan baik-baik.
Jangan sampai kakak ngecewain ayah sama ibu.
Ya udah, kakak ke atas duluan.
Karangga sekarang ahli waris utama kekayaan ayah sama ibu.
Dan sekarang Karangga udah kaya.
Itu pasti buat Pak Ronald seneng.
Dan dia nggak akan ngelarang Laura untuk ketemu lagi sama Karangga.
Kalau Karangga direstuin sama Laura.
Gue gak bisa ngeliat mereka berduaan.
Lebih baik gue pergi.